Hujan deras yang melanda kawasan Jakarta dan sekitarnya Jumat sore membuat sejumlah jalan di ibu kota tergenang air.
Banjir setinggi 20 cm mengenangi Jalan Jenderal Ahmad Yani, Rawamangun.
Jalan Jenderal Ahmad Yani Rawamangun, Jakarta Timur tergenang air hingga ketinggian 20 cm Jumat sore.
Banjir diakibatkan hujan yang deras dan ini membuat saluran air tidak bisa menampung air lagi.
Sejumlah pengendara harus melaju di bahu sebelah kanan jalan dan juga melambatkan kendaraan mereka.
Sejumlah pengendara sepeda motor yang nekat menerobos genangan mati mesin.
Dan hujan deras juga menyisakan genangan di ruas Jalan Kemang Raya di Mampang Prapatan, Jakarta Selatan, Jumat sore.
Ketinggian air mencapai 40 hingga 50 cm.
Memaksa sejumlah pengendara motor menghindar.
Dan mereka akhirnya melintasi trotoar.
Bahkan ada sebuah mobil nekat menerobos air mogok di tengah jalan.
Tadi kita lihat dan harus didorong oleh warga.